Papa, udah dong, Pak, anaknya sakit kok.
Gak bisa. Dia ini sampah dari keluarga.
Dia bikin malu nama keluarga.
Anak gak berguna.
Terserah deh, Pa.
Papa, Papa, udah dong.
Kalau orang lain tahu, hancur nama keluarga kita.
Cerita sama aku.
Bukannya selama ini mama tuh selalu terbuka sama Andi.
Aku harus kasih tahu Adi yang sebenarnya.
Papa barusan ketemu sama orang yang bunuh papa kamu.
Selama ini mama gak pernah cerita apa yang terjadi soal papa.
Sebenarnya Mama ingin mengubur dalam-dalam cerita itu.
Tapi sekarang rasanya Mama.
Mama gak sanggup untuk menyimpannya lagi dari kamu.

Suami saya harus dibawa ke rumah sakit, Pak.
Suami saya harus dibawa ke rumah sakit.
Papa kamu langsung meninggal di tempat kejadian.
Dia nggak pernah dihukum atas kejahatan yang dia perbuat.
Mama gak pernah bisa lupa wajahnya.
Karena dia, keluarga kita jadi menderita.
Karena keadaan Andi saat ini sampai sekarang ini membuat mama itu makin menderita.
Mama justru bersyukur punya anak seperti kamu.
Keberadaan kamu dan Haris merupakan satu-satunya alasan untuk Mama bertahan hidup.
Setelah papa kamu gak ada.
Dia juga seneng banget.
Andi mempunyai orang tua yang sayang sama Andi.
Yang gak pernah mengeluh atas keadaan anaknya.
Mana sih barangnya, Pak?
Apaan sih ini?
Papa naruhnya di mana sih barangnya?
Kenapa sih?
Kamu keringetan. Enggak. Kita ke dokter ya.
Enggak, aku gak sakit, Ma.
Aku gak sakit. Ayo kita ke dokter. Aku gak sakit, Ma.
Aku cuma butuh uang.
Aduh, lapar gue.
Ih, udah BM banget bakso.
Kalian duluan ya.
Gue ada urusan.
Udah, kita duluan ya.
Kenapa? Dia drop lagi.
Sok perhatian lo.
Gue kasih tau sama lo.
Tadi bokap lu datang ke rumah sakit dan dia pengen ngomong sama Andi.
Tapi untung bisa gue cegat.
Lo tau kan keadaannya?
Termasuk bokap gue.
Waktu Andi ngajakin lo nikah, lo gak bisa jawab kan?
Gue pacaran sama Andi itu baru beberapa hari.
Gue butuh waktu untuk melangkah lebih jauh.
Nikah itu kan gak gampang.
Itu kan komitmen seumur hidup.
Gue kasih jawaban sekarang cuma gara-gara lu kepo.
Seberapa gue cinta sama dia.
Sakit, Ma.
Udah dong, Pak, anaknya sakit kok.
Gak bisa. Dia ini sampah dari keluarga.
Dia bikin malu nama keluarga.
Anak gak berguna.
Kalau orang lain tahu, hancur nama keluarga kita.